Terima kasih banyak, Nyai.
Aku sama sekali tidak bisa.
Menyelamatkan gadis itu.
Tuanku Munding Laya.
Seorang calon senopati.
Karena kau adalah Senopati.
Kau harus menuruti semua perintah dari rajamu.
Tuanku Munding Laya.
Jangan banyak mulut.
Aku hanya memiliki satu mulut.

Dia terlihat sangat kejam sekali.
Kembali.
Daksina, kamu rampok rumah itu. Ambil.

Jangan banyak bicara, Marugul.
Kau juga mengemban tugas yang sama.
Suara apa itu?
Ada pedang sedang beradu.
Kamu tunggu aja di sini.
Jangan ke mana-mana ya.
Berani-beraninya kau berbuat.
Onar di kediamanku.
Terima kasih banyak, Nyai.
Karena sudah membantuku.
Sebenarnya, Nyai ini siapa?
Sepertinya aku belum pernah melihat Nyai sebelumnya.
Nyai mau ke mana?
Dan aku melihat Nyai.
Nyai sangat kejam sekali.
Aku seorang pengembara yang menumpas kedurjanaan.
Bagiku membunuh satu penjahat itu lebih baik.
daripada banyak banyak yang ada di dalam
Yang akan mati.
Siapa kau sebenarnya?
Aku Rara Santang, putri dari Prabu Siliwangi.
Sembah hormatku kepadamu, Nimas Rara Santang.
Tidak apa-apa, Nyai.
Seharusnya aku yang menghormatimu.
Tapi kenapa seorang putri?
Yang seharusnya berada di dalam istana.
Sekarang ada di luar.
Nyai, sebenarnya aku sedang mencari seseorang.
Yaitu Nyi Iroh.
Dia adalah seorang saksi yang harus mengatakan kebenaran di pengadilan kerajaan.
Karena aku tidak melakukan semua itu.
Aku tidak melakukan apa yang mereka tuduhkan kepada aku, Nyai.
Aku turut prihatin atas fitnah yang sudah menimpa Nimas Rara Santang.
Aku akan membantu untuk mencari Nyi Iroh.
Benarkah, Nyai?
Aku
Ampun, ampun Tuan. Tuan.
kamu terima kasih banyak
Tuan, Tuan, Tuan boleh ambil harta.
Saya semuanya. Tapi jangan celakain.

Aku.
Aku.
tapi sebenarnya ada agreeation lainnya
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku.
Kanda Prabu, aku sangat bahagia sekali bisa bersamamu.
Ternyata Kanda sangat menyayangiku.
Apa benar kau bahagia?